Banjir yang melanda wilayah Gresik hingga Rabu pagi terus meluas hingga menggenangi tiga kecamatan.
Meski banjir kian meluas, ribuan warga tetap memilih bertahan di rumah dan tidak mengungsi.
Warga berebut nasi bungkus yang dibagikan petugas Polres Gresik, Jawa Timur.
Pembagian nasi bungkus dan logistik lain dilakukan petugas di salah satu desa yang terkena dampak banjir terparah.
Yakni di Desa Delik Sumber, Banjeng, Kabupaten Gresik.
Ketinggian air di kawasan ini berkisar 70 cm.
Meski terendam banjir, warga tetap memilih bertahan di rumah.
Bungkus dari siapa tadi? Dari Pak polisinya tadi. Pak Polisi. Selain bantuan gini, apa sih yang lebih penting Ya supaya ini diatasi banjirnya. banjirnya? Dengan cara apa di atas ini? Ya ditanggul atau gimana. Apanya ditanggul ya? Ya. Lebih penting itu ya. Iya, supaya nggak banjir lagi. Kami dengan relawan juga membawa 4 perahu karet.
Tujuannya adalah pertama mengevakuasi warga yang ingin dievakuasi.
Namun nyatanya sebagian besar, bahkan semuanya warga masyarakat di Kecamatan Benjeng ini tidak ingin dievakuasi.
Masih ingin bertahan di rumah.
selain memberikan bantuan makanan petugas juga memberikan pengobatan gratis kepada korban
ketika berada di kawasan ini petugas juga memberikan pengobatan gratis kepada korban
Banjir yang mulai terserang penyakit.
Banjir akibat luapan Kali Lamong ini menerjang kawasan Gresik sejak Selasa pagi.
Ribuan rumah warga terendam.
Bahkan hingga Rabu pagi banjir meluas ke tiga kecamatan, Balung Panggang, Benjeng, dan Cerme.
Miftahul Arief, Gresik, Jawa Timur.